Sejak pagi mereka antusias mengikuti ragam kegiatan.
Kasih sayang, perlindungan, seperti halnya anak-anak yang lain.
Untuk yang belum tahu pentingnya uji KIR, ini dia jawabannya.
Kalau yang belum terbiasa di lapangan seperti itu.
Ya, Prof, kita langsung saja ke tema kita utama hari ini. Dalam setiap kunjungan Bulog ya, Prof.
Posisinya di sini kan banyak yang belum jadi, akhirnya mangkrak, dan ada yang kayak gini posisinya belum serah terima ya, Mas? Ya.